Presiden Joko Widodo berjanji memperbaiki akses jalan dari Manokwari menuju Kabupaten Pegunungan Arfak.
Akses jalan itu untuk mempermudah dan juga mempercepat distribusi hasil pertanian.
Hal itu disampaikan Presiden Jokowi di hadapan ratusan warga Kabupaten Pegunungan Arfak, Papua Barat pada Minggu siang.
Ini adalah kali pertama Presiden Jokowi bersama dengan Ibu Negara menginjakan kaki ke tanah Arfak.
Jokowi juga berjanji akan membangun fasilitas bandara dan juga fasilitas umum seperti rumah sakit, puskesmas, dan pasar.
Presiden berjanji infrastruktur itu selesai dalam kurun waktu 2 tahun.
Infrastruktur ini penting sebagai langkah awal pengembangan potensi pariwisata di Arfak.
Yang memiliki dua danau, yaitu Danau Anggi Giji dan Anggi Gida.
Jalan antara Manokwari dan Pegunungan.

Tadi Pak Bupati menyampaikan minta segera diselesaikan dan diaspal.
Akan kita segera selesaikan agar apa?
Agar barang-barang pertanian, produk-produk pertanian yang berasal dari Pegunungan Arfak bisa dijual di Manokwari.